Mahkamah Konstitusi kembali menggelar sidang uji materi Undang-Undang Pilkada.
Terkait pasal cuti petahana yang diajukan Basuki Cahayapurnama.
Dalam sidang ini Ahok menghadirkan tiga saksi ahli. Sehingga diwajibkan cuti.
Agenda sidang permohonan uji materi undang-undang soal cuti petahana kali ini.
Mendengarkan keterangan saksi ahli yang dihadirkan pemohon Basuki Cahayapurnama.
Mantan Hakim MK, Haryono, sebagai salah satu saksi ahli yang dihadirkan Ahok.
Pasal 70 ayat 3 mengatur masa kampanye bagi petahana.
Yang ia sebut tidak memiliki konstruksi hukum yang jelas. E, F-nya dihapus. Melanjutkan cuti.
Wajib tapi juga kehilangan haknya. Bagaimana seseorang melakukan satu kewajiban lalu kehilangan haknya? Oleh karena itu konstruksi hukumnya tidak jelas di sini. Ahok pun mengacu pada undang-undang pilkada sebelumnya.
Yakni nomor 8 tahun 2015.
Dalam salah satu pasal di undang-undang tersebut,
Diatur bahwa pejabat publik yang masih menjabat.
Bisa tidak mengambil cuti saat kampanye.
Jika berkaitan dengan kepentingan penyelenggaraan pemerintah.
Ahok mencontohkan saat Jokowi masih menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Untuk pengesahan APBD,
Peran gubernur tidak bisa digantikan oleh pelaksana tugas gubernur.
Karena seingat saya waktu saya jadi PRT.
Saya nggak bisa tanda tangan loh, tunggu Pak Jokowi kembali.
Nah kalau dulu kan gampang.
Kalau ada penting tanda tangan, Pak Jokowi putuskan.
Makanya di situ disebutkan.
Lama cuti dan jadwal cuti harus memperhatikan tugas penyelenggaraan pemerintahan daerah.
Makanya ketika Pak Jokowi melihat.
Bahwa ada tugas yang tidak bisa diwakili.
Oleh PLT, Pak Jokowi memutuskan tidak cuti.
Ahok pun menegaskan jika ia terpaksa mengambil cuti.
Maka tidak akan ada yang menandatangani pengesahan APBD Provinsi DKI Jakarta.
Sidang uji materi Undang-Undang Pilkada akan dilanjutkan pada 6 Oktober 2016.
Dengan agenda menghadirkan saksi dari pemerintah dan pihak terkait. Dalam beberapa kesempatan, ahli telah ahli dalam persidangan ini untuk memberikan.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia. Dari jabatan.